Diduga menyelewengkan bahan bakar kapal.
Empat orang anak buah kapal kargo di Surabaya.
Mengalami penyekapan oleh pemilik kapal selama 3 bulan.
Selama dalam penyekapan mereka mengalami penganiayaan.
Yang diduga dilakukan oleh oknum anggota TNI.
Inilah upaya pembebasan empat anak buah kapal.
Yang disekap di Komplek Pergudangan Margomulyo, Surabaya, Rabu siang.
Puluhan anggota Serikat Pekerja Kapal.
Bersama anggota Satreskrim Polres Pelabuhan Tanjung Perak.
Langsung mencari ruangan tempat para korban disekap.
Ketegangan sempat terjadi saat proses pencarian.
Pasalnya, pihak perusahaan dan para pegawai bungkam.
Saat ditanya keberadaan korban.
Usai penggeledahan, petugas akhirnya menemukan.
Empat korban berada di sebuah ruangan terpisah dalam kondisi lemas.
Selama disekap, keempat korban mengaku mendapat penganiayaan.
Dari seorang oknum TNI hingga membuat wajah memar dan dua giginya patah.
Sampai di Surabaya saya diinterogasi sambil memukul dan mengancam saya.
Orang itu mengancam saya akan dibunuh.
Kalau saya memberitahukan kepada keluarga, polisi, pengacara.
Penyekapan 4 orang ABK ini.
Terbongkar setelah salah satu korban berhasil menghubungi rekannya.
Melalui ponsel yang disembunyikannya.
Pihak perusahaan tidak mengakui adanya penyekapan.
Security tidak mengakui.
Kami dengan adanya bukti foto segala macam.
Kami berinisiatif mencari, menelusuri setiap sisi ya.
Ternyata kami dapatkan setelah 20 menit kemudian.
Penyekapan para ABK ini sudah terjadi dua kali.
Yang pertama dilakukan pada kepala kamar mesin.
Karena diduga menyelewengkan minyak.
Hingga saat ini polisi masih menyelidiki kasus ini.
Dengan memeriksa para korban dan saksi.